Dari banyak perjalanan yang saya telah lakukan,
Pertemuan singkat dengan seorang sahabat.
Sungguh telah membuka wawasan dan sudut pandang saya.
Dari dia, saya memahami.
Bahwa kitab yang Allah turunkan untuk umatnya.
Ternyata mengandung ilmu-ilmu luar biasa.
Untuk mendapatkan kebahagiaan di akhirat.
Tapi juga kemaslahatan hidup di dunia.
Inna lillahi man fis samawati.
من دون.
Adalah milik Allah. Apa pun itu, semua yang ada di alam semesta ini, bahkan diri kita sendiri.
Adalah miliknya dan Allah berhak mengambilnya kapan saja Ia kehendaki.
Sebagai makhluk yang diciptakan Allah untuk menjadi khalifah di muka bumi, manusia diberikan
Amanah untuk mengelola kekayaan alam dan segala macam karunia Allah yang ada di dalamnya.
Amanah pengelolaan kekayaan ditujukan untuk memberikan manfaat yang sebesar-besarnya bagi
Kehidupan manusia. Karena sebaik-baiknya manusia adalah yang paling bermanfaat bagi manusia lain.
Seperti yang Rasulullah sampaikan dalam banyak hadis.
Allah menyatakan bahwa manusia diciptakan dengan rasa cinta pada wanita, anak, dan harta benda.
Potensi menyebabkan manusia cenderung menumpuk harta yang tidak digunakan untuk kegiatan produktif.
Sehingga kegiatan ekonomi akan menurun. Oleh karena itu, Allah mengendalikan kecintaan.
Manusia terhadap harta melalui instrumen zakat. Zakat menyebabkan 2,5% harta mengalir kepada
Fakir miskin, sehingga meningkatkan daya beli yang mendorong aktivitas ekonomi domestik.
Sekaligus mengurangi ketimpangan ekonomi. Yang istimewa dari zakat.
harta yang menurut allah adalah harta yang menurut allah adalah harta yang menurut allah adalah
Persen menjadi terdorong untuk mengalir pada kegiatan produktif, sehingga meningkatkan
Pertumbuhan ekonomi. Selain zakat, terdapat instrumen sodakoh, infak, dan wakaf. Hal ini selain
Merupakan perwujudan partisipasi umat untuk masyarakat, juga dimaksudkan untuk meningkatkan
Rasa tanggung jawab pada sesama dan juga negara. Dengan harta yang mengalir, Allah mendorong manusia.
Untuk melakukan berbagai usaha dan perniagaan untuk mencari rezeki.
Allah membebaskan cara manusia dalam berusaha untuk mendapatkan harta yang diinginkan selama
Apa yang dilakukan sesuai dengan aturan yang Allah tetapkan dan hasilnya bermanfaat untuk kehidupan.
Allah melarang riba yang merupakan tambahan yang dipastikan secara tegas dalam Al-Quran dan hadis.
tapi jika allah melarang sesuatu maka allah selalu menolong manusia untuk mencari rezeki
Allah selalu memberikan pilihan lain yang Allah halalkan, seperti jual beli dan berbagai kerjasama yang adil antar manusia.
Karena riba atau tambahan yang dipastikan akan mematikan perniagaan.
Apa mungkin masih ada orang yang mau berniaga dengan kemungkinan untung di bawah 10% jika ada penambahan yang dipastikan sebesar 10%?
Allah menginginkan supaya harta yang dimiliki manusia terus mengalir.
Menuju perniagaan secara optimal tanpa sedikit pun dihalangi dan dimatikan oleh riba.
Hal lain yang dilarang adalah kegiatan perjudian.
Larangan judi disebabkan karena perputaran harta melalui perjudian tidak memberikan manfaat kepada masyarakat.
Berbeda dengan judi, perputaran harta melalui perniagaan memberikan manfaat berupa penambahan produksi barang dan jasa.
prinsip dasar mudahnya adalah yang pertama kita harus memiliki perniagaan yang berbeda
Muamalah atau hubungan antar kepentingan sesama manusia, seperti bisnis, jual beli, jasa, atau apa pun.
Dalam Islam harus dilakukan dengan dasar suka sama suka dan saling ridho.
Tidak ada gharar atau ketidakjelasan, yang berarti semua muamalah harus jelas dan transparan.
Tidak ada dhoror atau hal-hal yang membahayakan.
Pada intinya, transaksi muamalah harus berdasarkan pada kerjasama yang adil dan mendatangkan manfaat.
Dari penjelasan tadi, kita menjadi paham.
Perekonomian membutuhkan zakat sebagai instrumen pemompa aliran harta tanpa kendala riba.
Untuk menciptakan perniagaan yang optimal dan bermanfaat untuk perekonomian.
Sama halnya dengan tubuh manusia yang membutuhkan jantung untuk memompa darah.
Dan mengalirkannya secara optimal tanpa kendala.
Kesamaan ini menunjukkan bahwa semua itu diciptakan oleh satu pencipta yang sama.
Segala syariat dalam bermuamalah yang Allah tetapkan adalah untuk menjaga
Supaya manusia terhindar dari kebinasaan karena keserakahan.
Supaya perekonomian berlangsung dengan berkesinambungan.
Begitu sempurna segala aturan yang Allah turunkan.
Karena Allah Maha Menyayangi hamba-hambanya.
في السماوات والأرض.
Kulla yaumin huwa fi.
Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban.